Anda masih di CNN Indonesia Sports, atlet panjat tebing Indonesia Aspar Jailolo sukses menyumbangkan medali perunggu untuk Indonesia pada nomor speed putra.
Selain prestasinya, penampilan Aspar cukup menarik perhatian dengan potongan rambutnya yang unik.
Satu penyumbang medali bagi Indonesia di cabang olahraga panjat tebing adalah Aspar Jailolo, perunggu di nomor speed putra.
Kecewa pasti dong gagal menyumbangkan emas, tapi gimana tadi jalannya pertandingan? Mungkin bisa diceritakan sedikit.
Yang pasti saya kecewa, tapi saya senang juga sudah bisa memberi yang terbaik lah di pertandingan ini.
Untuk catatan waktu pribadi sih penampilannya belum maksimal, soalnya di latihan kita bisa lebih dari ini waktunya.
Tapi di speed itu seperti ini, jadi siapa kurang fokus sedikit pasti akan lewat. Karena dari start sampai finish itu harus fokus terus.
Saya kecolongan di finishing tadi, 0,1.
Tapi dapat perunggu harus kita syukuri ya. Yang saya tertarik adalah potongan rambutnya Bang Aspar nih.
Ini potongan rambut model apa nih Bang? Buat jimat keberuntungan atau gimana nih Bang?
Ini sebenarnya gambar cicak ya, cicak karena ini pada saat ulang tahun Indonesia ya, jadi saya buat cicaknya ini merah putih.
Jadi ini menambah kepercayaan diri lah yang pastinya.
Oh gitu ya.
Emang sengaja dibuat untuk tampil di Asian Games ini?
Ya, sengaja saya spesial buat Asian Games. Oke.
Good luck Bang Aspar ke depannya di Panjat Tebing Indonesia.
Semoga bisa melebihi prestasi yang dari sekarang.
Selamat ya, Bang.
Demikian tadi wawancara singkat saya dengan Aspar Jailolo, peraih medali perunggu di nomor speed putra panjat tebing Asian Games 2018.
Erlangga Wisnuaji, Palembang.